Pencuri yang satu ini juga bikin ketawa.
Ia ditangkap polisi saat sedang bermesraan dengan istrinya.
Ah, cinta memang kerap membuat lupa.
Pelaku ditangkap di Jerowaru, Kabupaten Lombok Timur.
Atas laporan warga Lombok Barat yang uangnya dicuri 10 juta.
Polisi pun memberikan kesempatan bagi pelaku untuk melanjutkan bermesraan.
Tapi sama Bang Napi di penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.